Sudah berbulan-bulan masyarakat, Anda mungkin salah satunya yang mengeluhkan mahalnya harga tiket pesawat untuk penerbangan domestik.
Nah, pemerintah pun berupaya untuk mengatasi persoalan ini.
Yang terbaru adalah wacana untuk mengundang maskapai asing masuk ke industri penerbangan Indonesia.
Nah, pertanyaannya apakah gagasan atau wacana ini akan berdampak baik bagi kesehatan industri penerbangan kita, Indonesia? Mahalnya harga tiket pesawat menyebabkan aktivitas bandara di libur Lebaran kali ini cenderung sepi jika dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Akibatnya, tak sedikit pemudik yang beralih menggunakan jalur transportasi darat. Namun lonjakan harga tiket pesawat bukan baru dirasakan.
Menjelang Lebaran. Sudah berbulan-bulan masyarakat mengeluhkan harga tiket pesawat yang melonjak tinggi dan
Kunjung turun. Upaya demi upaya telah dilakukan oleh Kementerian Perhubungan, salah satunya penurunan tarif batas atas tiket pesawat sebesar 16%.
Namun langkah tersebut nyatanya tak membuahkan hasil.
Presiden Joko Widodo pun baru-baru ini melontarkan wacana mengundang maskapai asing masuk ke industri penerbangan Indonesia.
Melalui penjelasan Menhub, dengan bertambahnya pemain, maka industri penerbangan bisa bersaing lebih baik.
Nantinya, jika maskapai asing masuk ke Indonesia, tetap ada izin yang harus dipatuhi.
Menhub juga berencana.
Maskapai asing nantinya tidak hanya membuka penerbangan dengan rute favorit,
Melainkan juga ke daerah perintis agar harga juga jauh lebih terjangkau.
Namun rencana pemerintah tersebut dinilai tidak akan menyelesaikan masalah mahalnya harga tiket pesawat penerbangan domestik.
Pengamat penerbangan Alvin Lee menilai wacana tersebut juga tidak sesuai dengan undang-undang tentang penerbangan.
Ketua Kamar Dagang dan Industri pun menganggap
Rencana ini akan memicu adanya kompetisi dalam dunia usaha.
Hal ini juga akan membuat dunia usaha menjadi sehat.
Kita tuh ya dunia usaha, kompetisi kan selalu sehat.
Kita harus melihat kompetisi adalah sesuatu yang sehat, bukan sesuatu yang harus ditakuti.
Jadi dan kita harus juga melihat bahwa dengan begini akan biasanya dengan ada kompetisi semua akan menjadi lebih baik, akan menjadi lebih efisien.
Dan yang menikmati juga adalah siapa? Masyarakat Indonesia secara keseluruhan, apalagi kita ingin meningkatkan pariwisata.
Saya rasa itu juga akan sangat membantu apabila adanya maskapai perkembangan maskapai asing yang masuk ke Indonesia.
Membuat persaingan, membuat kompetisi, akan membuat semuanya menjadi lebih baik.
Jadi sebagai pengusaha, dunia usaha, kompetisi adalah sehat.
Pasar penerbangan dalam negeri sendiri saat ini hanya dikuasai dua grup besar, yaitu Garuda Indonesia dan Lion Air Group.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Nah, apakah wacana maskapai asing masuk ke Indonesia ini betul berdampak positif pada kesehatan industri penerbangan kita?
Baik buruknya, positif negatifnya bukan saya menjawab, nanti akan dijawab oleh pengamat penerbangan.
Langsung melalui sambungan Skype dari Perth, Australia. Ada Pak Alvin. Pak Alvin, selamat malam.
Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin tentunya terlebih dahulu.
terima kasih jauh jauh juga
Terima kasih jauh-jauh sudah bersedia untuk kita ngobrol-ngobrol di Connected.
Pak Alvin, bukannya tanpa usaha, banyak upaya, banyak solusi yang tentunya sudah digodok pemerintah, Kementerian Perhubungan.
Terkait dengan mahalnya atau tingginya harga tiket penerbangan domestik ini.
Sampai berujungnya ada di wacana atau gagasan maskapai asing ditarik masuk ke Indonesia.
Apakah sudah sebegitu pentingnya? Apakah ini menjadi solusi yang
Ini kepepet, udah ujung, atau gimana menurut Anda?
Ya, selamat malam Tiffany. Saya melihat pertama kita harus membedah permasalahan ini ya.
Kalau mengenai harga tiket, harga tiket ini sebetulnya yang sekarang berlaku, tarif batas atas ini sudah berlaku sejak tahun 2014.
Dan tidak pernah ditinjau kembali walaupun komponen komponen biaya ini sudah mengalami kenaikan.
Misalnya nilai tukar rupiah tahun 2014 sampai 2019 ini sudah berubah sangat banyak.
Kemudian juga biaya biaya operasional lainnya seperti biaya fasilitas bandara dan kemudian gaji pegawai sejak tahun 2014 sudah naik banyak.
Tapi pemerintah bukannya menaikkan tarif batas atas, tapi justru menurunkan.
Nah, ini kan menjadi sesuatu yang ironis ya.
Airlines di Indonesia ini juga perlu untuk.

ini juga perlu untuk hidup
Pesawat yang didatangkan itu mereka juga membayar sewanya dengan dolar atau euro.
Komponen komponennya juga impor, kemudian juga biaya biaya lainnya ini sudah mengalami kenaikan.
Mengenai kalau sekarang ini dinilai mahal, saya melihatnya kita harus mahal ini kan relatif ya.
Antara kebutuhan dan daya beli.
Nah, apa yang terjadi adalah daya beli masyarakat Indonesia ini tidak berkembang secepat turunnya nilai tukar rupiah.
Kalau kita lihat ini kan maka dari itu kan nilai tukar rupiah ini terus menurun, daya belinya naiknya nggak seberapa.
Maka itu dengan kita melihat sekarang biaya operasi maskapai penerbangan yang full service di Indonesia itu biaya angkut per kursi per kilometer sekitar Rp1.800 atau 13 sen US dollar.
Yang mana masih termasuk kategori wajar kalau kita menggunakan standar internasional.
Tapi masalahnya daya beli masyarakat kita bagaimana?
Kalau memang menginginkan harga tiket itu murah kembali turun, ya paling memungkinkan adalah ketika rupiah ini kembali ke level tahun.
2014. Itu di kisaran 10.000 gitu.
Jadi menurut Anda sebenarnya wajar, cuman apa ya, mungkin bikin shock atau bikin surprise ini sebenarnya tinggal tunggu waktu aja.
Sementara itu naiknya mungkin sekarang sekarang ini atau mungkin 6 bulan kebelakangan ini ya.
Banyak yang pro kontra lah intinya.
Namun beberapa suara juga di luar sana bilang, salah satunya tadi Ketua Kadin, bahwa dengan adanya kalau wacana maskapai asing ini masuk ke Indonesia ini betul nanti akan terlaksana.
Sebenarnya bagus kok untuk kompetisi industri penerbangan Indonesia, kompetisi menghasilkan kompetisi yang sehat.
Anda setuju juga dengan itu atau tidak?
Dan merujuk atau menurut undang-undang penerbangannya memang diperbolehkan atau tidak sih?
Sebenarnya maskapai asing masuk Indonesia, apakah di negara lain juga mereka memperlakukan hal yang sama kah atau gimana?
Ya, yang namanya kompetisi itu ada aturan-aturannya.
Kalau tidak ada aturannya itu bukan kompetisi lagi.
Itu sudah hutan belantara kan.
Nah, untuk bidang industri transportasi udara ini ada dua pegangan kita.
Yang pertama adalah peraturan dalam negeri.
Dan satu lagi adalah.
Kesepakatan internasional yang kita kenal dengan asas kabotaj.
Kabotaj ini adalah di mana untuk transportasi rute domestik di negara mana pun.
Tidak ada negara yang paling liberal seperti apa pun yang mengizinkan perusahaan angkutan udara ataupun laut asing melayani rute domestiknya.
Jadi kalau Indonesia kemudian.
Mengizinkan perusahaan asing melayani rute domestik.
Saya kira kita akan membuat prestasi ini apa.
Rekor internasional menjadi negara pertama yang mengizinkan maskapai asing melayani rute domestik.
Nah, apakah itu sesuai dengan peraturan perundang-undangan?
Peraturan perundang-undangan kita, Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009.
Khususnya pasal 100.
Jelas mengatur bahwa untuk kegiatan transportasi udara itu harus dilakukan oleh badan usaha nasional.
Dan sahamnya dimiliki mayoritas oleh warga negara Indonesia atau badan hukum Indonesia.
Itu pun masih ada detailnya lagi bahwa saham yang dimiliki oleh salah satu, baik itu warga negara atau badan hukum Indonesia.
Itu harus lebih besar daripada seluruh saham yang dimiliki oleh asing atau dengan terminologi single majority.
Ini masih juga diperkuat dengan peraturan Presiden nomor 44 tahun 2016 yang mengatur tentang daftar bidang usaha yang tertutup atau terbuka dengan persyaratan tertentu.
Nah, pada lampiran 3 nomor 277 sampai 200.
Itu juga diatur mengenai persyaratan modal asing masuk ke Indonesia untuk transportasi udara.
Dan ini menguatkan apa yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 1 Tahun 2009 itu.
Jadi undang-undangnya demikian dan undang-undang itu kita buat juga dengan mengacu pada asas kabotaj.
Dan berlaku juga di negara-negara lain, selalu akan melindungi. Masalah ada modal asing masuk.
Kemudian bekerja sama.
Dengan modal dari Indonesia tentunya kita welcome sejauh itu mengikuti peraturan yang ada.
Oke, jadi kalau nanti wacana ini terlaksana berarti Indonesia mencetak rekor ya sepanjang sejarah karena negara pertama yang akhirnya meloloskan itu.
Apa kabarnya dengan AirAsia yang waktu itu juga pernah membuat atau melayani rute-rute domestik seperti misalnya Jakarta Bali atau Jakarta Jogja dan sebagainya.
Dan pertanyaan berikutnya lanjutannya bagaimana?
Kemudian nasib Indonesia sekarang ada dua grup besar, ada Lion Air Group, kemudian juga ada Garuda Indonesia.
Ketika ini masuk gitu, akan dampaknya seperti apa?
Akan kebakaran jenggotkah dan kalang kabutkah dengan adanya si maskapai asing ini nantinya?
Iya, yang pertama Indonesia Air Asia itu perusahaannya dibentuk di Indonesia.
Dan saham mayoritas adalah warga negara Indonesia atau badan hukum Indonesia.
itu berbeda dari air asia

air asia itu berbeda dari air asia
Kalau kita melihat apakah kemudian dengan kita membuka ini modal asing juga akan berbondong bondong masuk.
Coba kita kilas balik 10 tahun terakhir, apakah ada modal asing yang masuk ke Indonesia?
Ada, yaitu ketika Indigo dengan Tiger Air masuk untuk mengakuisisi Mandala yang kemudian juga tutup.
Tapi itu juga tidak bertahan lama, ternyata mereka juga berat untuk bertahan.
Mereka rugi sehingga akhirnya menghentikan operasi Mandala.
Demikian juga AirAsia yang saat ini beroperasi di Indonesia dengan Badan Hukum Indonesia.
Ini juga mengalami kerugian.
Bahkan tahun lalu mengalami kerugian 998 miliar.
Nah, kalau memang pasar transportasi udara Indonesia ini sedemikian menguntungkan.
Tentunya airlines kita ini tidak akan mengalami kerugian.
Kerugian seperti itu. Apa yang terjadi sekarang, semua airline termasuk Garuda yang tahun lalu mencatat kerugian cukup besar.
Kalaupun kemarin ini sempat rame katanya mencatat keuntungan.
Keuntungan itu bukan dari operasi, tapi dari kegiatan usaha lainnya.
Kita harus memahami bahwa dengan kondisi saat ini saja airlines di Indonesia ini.
Mengeruk keuntungan sebanyak banyaknya.
Tapi mereka sedang berusaha untuk tetap bertahan hidup.
Taraf laba yang dianggap normal dan sangat sehat.
Nah, belum ada airline Indonesia.
Nah, ini kondisi yang sebenarnya saat ini adalah seperti itu.
Oke, nanti kita akan pantau terus, kita akan ikuti seperti apa perkembangannya. Yang jelas kalau itu jadi terlaksana.
Kita akan tanya lagi Pak Alvin, penerawangan ke depannya akan seperti apa.
Terima kasih Pak Alvin sudah bergabung di Indonesia Connected langsung dari Perth, Australia.